Panjang di sana juga ya.
Salam buat mama kamu di sana.
Kalau ada butuh apa-apa.
Saya terima kasih juga ya, Om.
Om udah mau ngerti.
Saya tadi sebenarnya kepikiran takutnya.
Kalau saya bicara begini.
Takut menyinggung Om Irfan.
Ya kan saya juga nggak enak, Om.
Itu kan pengawal kepercayaan Om juga.
Ya saya juga takut.
Kalau misalkan Andin itu nggak ngerti, Om.
Takutnya nanti saya sama Andi juga jadi salah.
jadi salah paham
Makanya saya datang ke sini.
Saya nggak cerita ke Andin juga.
Saya menghindari lah.
Gak mau ada konflik antara saya sama Andin juga.
Gak usah dipikirin.
Itu anak kayaknya udah kelamaan di kolam renang.
pak syukri udah dateng mbak andi

Hati-hati jangan cepet cepet dong.
Ya Pak, aku udah bikin nasi goreng loh.
Tapi kayaknya aku tahu papa datang ke sini bukan karena kangen sama nasi goreng aku deh.
Ngobrol dulu yuk.
Kenapa sih, Pak?
Seneng main air ya?
Papa balas ya.
Sini, sini, yuk.
Aku kangen main di kolam renang.
Ya udah nanti kapan-kapan kita berenang bareng ya.
Rena sama papa ya.
Di rumah Ovan aja boleh kan, Pa?
Kalau dari Ovan sih boleh.
Nanti kita aturin ya jadwal untuk berenang di rumahnya Ovan. Oke?
Tapi sekarang kita harus pulang dulu.
Rena kan mau nemenin papa ke kantor.
Ovan juga mau ke kantor siap siap ya.
Oke, yuk pakai dulu sendalnya.
Makasih ya, Mbak.
Ovan, aku pergi ya.
Peluk dulu sayang.
Gendong aja ah.
Dah nanti lain kali kalau Rena datang ke sini, Ovan siapin yang seru-seru.
Kami langsung balik ya.
Saya balik ke kantor dulu.
Terima kasih atas pengertiannya.
Kita ke depan.
Makasih ya, Mbak.
Itu ada foto aku sama mama.
Kamu tahu nggak?
Itu Ovan pajang di situ supaya ada di sebelahnya kakaknya Ovan.
Itu omanya Rena, Oma Sofia.
Foto berdua aku sama Ovan dipajang di sana juga dong.
Nanti Ovan pajang di sana juga ya.
Salam buat mama kamu di sana.
Dulu sama opa.
Kamu kalau masak selalu enak.
Papa belum mau cerita ya?
abisin aja dulu
Alright.
Belum lama ini Elsa.
Elsa hampir menyerang keluarga pasien.
Dan kemarin sempet.
Karena dia merasa.
Udah nyari ke mana mana.
Tapi nggak ketemu.
Papa juga nggak tahu sih kenapa.
Kenapa Elsa bisa histeris?
Bisa ngamuk seperti ini. Padahal kemarin-kemarin.
Elsa itu udah stabil.
Dan yang bikin papa khawatir.
Banyak keluarga pasien yang udah tahu.
Yang mereka minta.
Karena takut membahayakan.
Pasien yang lain.
Itu yang bikin Papa khawatir.
Ya ampun, mereka minta Elsa untuk dibalikin ke sel.
Dengan kondisi Elsa yang seperti ini.
Dia tuh harus dirawat.
Keluarga pasien yang minta.
Dokter Lisa juga nggak bisa.
Dia juga harus.
Memikirkan bagaimana keluarga pasien.
Dan reputasi dari.
Rumah rehabilitasinya tadi.
Yang makin membesar.
Makin bingung kita berdua.
Dia tuh tidak menyakiti atau melukai.
Pasien yang ada di sana kan?
Tapi tadi papa bilang garpu itu apa?
Dia atau gimana?
Jadi menurut dokter Lisa.
Elsa itu mau mengembalikan garpu yang jatuh.
Ke keluarga pasien.
Tapi karena statusnya Elsa adalah napi.
Mereka melihat itu sesuatu yang membahayakan mereka.
Berarti ini hanya kesalahpahaman doang dong, Pak.
Dokter Lisa sudah menjelaskan ini kepada keluarga pasien yang lain?
Tapi tetap mereka minta supaya Elsa dipindahkan.
Dan banyak sekali yang minta.
Bukan satu orang.
Terus sekarang Elsa gimana?
Elsa sekarang dalam pengawasan ketat.
Aku pernah ngerasain sih apa yang Elsa rasain.
Hamil di mana? Di dalam tahanan.
Tapi untungnya kondisi aku, jiwa aku pada saat itu sangat stabil sih, Pak.
Dia pasti sangat terpuruk banget sekarang.
Beda.